Ji, lu benar mau ngebebasin si Kardun?
Insya Allah iya, Bar.
Lu kan tahu, Ji, ke mana tingkah laku si Kardun di tempat kita ini, Ji.
Ngapain lu bebasin?
Betul, Ji. Si Kardun eta manusia durjana.
Sama orang tua saja tidak ada sopannya.
Apalagi sama anak kecil seperti si Joni.
Tidak ada belas kasihannya.
Kamu gak sedang membohongi perasaan kamu sendiri kan?
Bang Rahmadi itu orangnya baik, dewasa, sabar.
dan bang ramadi juga mencintai lu dengan sepenuh hati
bahkan lu itu pada
Lagi? Iya, nenek lo yang pulang. Gua nggak.
Jadi, gue masih kangen sama lo. Kan sekalian.
Nemenin umi lu yang sakit.
Kayaknya gua kenal nih orang.
Iya, yang waktu di rumah Robi kan?
Aki, Aki udah deh, Aki masuk aja.
Eh, jangan. Istirahatnya di dalam.

Sama Umi, Umi pasti senang ketemu sama Aki lagi.
Ya udah, kalau gitu gua masuk ya.
Rum, sepertinya aki kamu mau ngebahas soal Robi.
Enggak kok, Mbak.
Aki tuh emang kayak gitu, kalau diladenin ngobrolnya suka panjang banget.
Oh gitu ya, Rum.
Ya udah kalau gitu aku pamit dulu ya.
Kok buru-buru banget?
Masih ada urusan yang lain, Rum.
sampai ketemu ya rum
Mi, lega gua Mi, Babe lu udah balik.
Aduh, kalau kagak, aduh udah deh.
Jadi sekarang.
Abah.
Sedikit berkurang stresnya nih.
Gue balik lagi, Mun, nggak jadi pulang.
Kenapa Babe nggak jadi pulang?
Balik lagi demi lo. Gue khawatir sama kesehatan lo.
Waduh, ntar sembilan kucing siapa ngurusin, Babe?
Babenya kagak pulang.
Makanya gue disuruh kemari lagi sama nyak lo.
3 bulan gue disuruh nginep di sini.
Gitu dong.
Mau tinggal lama di sini, Mut.
Gua kan belum cerita masalah gua dulu.
Disenengin sama cewek-cewek bule.
Ye, yang gue ceritain bukan ceweknya, perjuangannya.
Suka dukanya jadi laki-laki yang digandrungi sama cewek-cewek bule.
Kalau 3 bulan babe lu di sini, Mi, bisa radang otak abah, Mi.
Begini Pak Haji, Bu Hajah, Cing Nelan.
Ayah datang ke sini ngewakilin keluarganya Bang Kardun.
Untuk minta sama Pak Haji supaya bisa ngebebasin Bang Kardun dari penjara.
Apalagi untuk ngebebasin Pak Kardun.
Apalagi Bang Sulam itu udah diancam sama Pak Kardun.
Kalau nanti dia keluar dari penjara, si Joni yang bakal dibunuh.
Bu Haja, tapi Bang Kardun udah tobat.
Beneran, laki ayah itu udah tobat.
Malah tobatnya tobat nasuha lu Bu Haja.
Percaya deh Bu Haja.

percaya di bu aja ye
Ntar kalau pedasnya udah hilang, ya dia makan lagi tuh sambel.
Roh, siapa tahu emang ini Bang Kardun bener bener mau bertobat.
Ya Roh, kalau emang Pak Kardun udah tobatan nasuha.
Gak ada salahnya lah kita nolongin dia keluar dari penjara.
Bener roh, lagian sebentar lagi kan mau lebaran.
Insya Allah nih Bang Kardun pengen ngebuktiin kalau dia benar-benar bertobat di hari raya ini.
John, sekarang Abah tanya.
Joni sebagai orang yang pernah disakitin ya sama Bang Kardun.
Kira-kira Joni mau nggak maafin Bang Kardun?
Insya Allah dah, Be.
Kalau Joni aja bisa maafin Bang Kardun, apalagi Babe, pasti Babe maafin Bang Kardun.
Yaudah deh, kalau gitu yuk kita berangkat ke kantor polisi.
Ya, Be. Kayaknya Nyak kurang setuju, Be.
Ji, lu benar mau ngebebasin si Kardun?
Lu kan tahu, Ji.
Ke mana tingkah laku si Kardun di tempat kita ini, Ji?
Ngapain lu bebasin?
Si Kardun eta manusia durjana.
Sama orang tua saja tidak ada sopannya.
Apalagi sama anak kecil seperti si Joni.
Tidak ada belas kasihannya.
Ji, kesalahan besar, Ji.
Kalau lo ampe ngeluarin si Kardun dari bui.
Gue mau ngomong sebentar ya.
Selama si Kardun di penjara.
Setan gak ada yang bisa.
Gak ada yang mau nolongin dia.
Kan kita kasihan liatnya.
Udah gitu deket sama Lebaran.
Kebutuhan keluarganya pasti banyak.
Dan mereka pasti butuh Kardun.
Sebagai tulang punggung.
Warga, lu gak kasihan apa ya?
Cing, itu udah resikonya.
Kalau dia jadi penjahat urusannya sama polisi.
Hah? Udah risiko kalau anak bininya kagak diempanin.
Kita ini semua udah yakin.
Bakal ngebebasin Kardun dari penjara.
Bukannya apa apa.
Gua termasuk orang yang menghormati lu.
Berperilaku dan bertindak.
Tapi kalau untuk urusan si Kardun.
Gua masih belum bisa nerima, Ji.
Nggak tahu dah yang lainnya.
Ji, perang kebatilan mesti dilanjutkan.
Di kampung ini, si Kardun adalah salah satu yang paling batil.
Dan dia tidak perlu dikasihani.
Ji, kalau perlu.
Biar ampe lumutan dia di penjara.
Itu hukuman dunia, belum di akhirat.
Kalau lo emang bener-bener nekat mau ngebebasin si Kardun.
Gua bertiga Mang Ojo sama Sobari.
Udah sepakat bakal melakukan sesuatu.
Gua ngerahin warga, ah.
Buat demo besar-besaran.
Biar lu ngebatalin.
Buat ngeluarin si Kardun di dalam penjara.
Terserah lu deh.
Lu mau demo kayak gimana juga terserah lo.
Yang jelas niat keluarga gue.
Ini udah jelas dan bulat.
Kalau emang begitu caranya.
Untuk sementara waktu.
Gua bertiga sama lu berseberangan.
Cing.
Lam.
Kalau mereka benar-benar nih.
Mau mengerahin warga.
Mereka nggak setuju kalau si Kardun itu.
Bakal kita tambah runyam nih jadinya.
Udah mak, tenang aja.
Nggak usah khawatir.
Senekat nekatnya Sobari sama si Badar.
Gak bakalan dia ngelakuin tindakan kriminal.
Udah aki-aki, udah letoy begitu.
Gua nggak setuju kalau si Kardun dibebasin.
Orang bengis yang kayak dia nih.
Kagak tahu diri.
Pokoknya jangan sampai dibebasin begitu aja.
Gue juga bakalan nolak kalau Kardun dibebasin.